Alah, katanya bola, kok gelasan. Katanya sekolah, pacaran.
Tom, jangan lupa ya, lu pura-pura jadi kakaknya si Titin. Jangan kelepasan bilang cowok gue ya.
Tuh. Ah, cepetan tolongin.
Ayo dong, le.
Ya kamu cari apa sana toh?
Ya, Sam, tunggu ya. Heeh.
Lah kok kowe iki wah, edan tenan.
Waduh, nabrak apaan tuh? Kamu.
Aduh, si Polo.
Masa gini aja nggak dapet, nyari tuh pakai mata.
Ayo masuk aja kalau gitu.
Lo? Ya mau masuk toh.
Mau masuk ngapain?
Bini gue lagi amburadul.
Kalau gitu saya aja masuk ya.
Lu lagi yang mudaan.
Maksud gua lu pada marahin dukun.
Maranin dukun wong tempatnya aja nggak ngerti kok, Cos.
Gue yang tahu, gue yang tahu.
Kowe ngerti to? Yo.
Akhirnya anak gua lahir juga.
Emang apa-apa kalau gue kagak setuju.
Jadinya semua urusan kagak bakalan beres.
Nggak beres bagaimana, Nyak?
Si Mana kan kecelakaan.
Sekarang dia masuk rumah sakit.
Nah, duit lu yang lu kasih sama si Manap buat beli perabotan gambang.
Duit bolehnya nabung.
Lu beliin buat begituan.
Ntar juga kalau Manap baik.
Ini urusan kagak bakalan bener.
biarin deh nur

Dia beli perabotan gambang kromong.
Kan buat ngelestarin kebudayaan Betawi.
Lu yang lestari.
Duit gue yang nyoplok.
Tabungannya si Mamat.
Kan tabungan ayah juga, Bang.
Tenang aja deh, Nyak.
Ntar kalau usaha ayah berhasil,
Yang senang kan nyak juga.
Pasti ada risikonya.
Eh, kalau lu mau bisnis, no.
Pokoknya gue kagak setuju sama usaha lu.
Nyak lo sih sama orang dulu.
Nggak ngerti kesenian.
Lakinya si Fatime.
Apa kagak ada orang lain?
Apa gara-gara si Fatimah?
Lu mau joinan sama si Man?
Ayo pengen kabur deh rumah ini.
Waduh, rajin amat sih. Hah?
Kan udah janji.
Kalau habis pulang sekolah.
Siti pengen bantuin Bang Mamat.
Bapak bagaimana keadaannya?
Udah nggak bisa dengar.
Sidik mesti banyak doa ya.
Buat bapaknya biar cepet baik gitu.
Ah, anak pintar.
Sidik main deh ya.
Bang Mamat terima kasih ya.
Banyak udah. Puluh.
Ya sekali-kali toh, Bang.
Mosok kerja terus.
Nganu, pupuk kembangnya.
Tahu deh.
Itu masih baru, masih mambu kok, Bang.
Sok banget sih lo jadi orang.
Di sini banyak yang mambu nih.
Pupuk kandang si Beken.
Buat mupukin pun-punan, ya.
Lu kerja berdua. Ah, Bang.
Lu ambil aja sendiri, di sana banyak noh.
Masing-masing kan udah ada kerjaannya.
Katanya kerjasama.
Kerjasama, kerjasama.
Gua nggak mau, ambil sendiri.
Nggak mau ya wes toh.
Mbak Halimah.
Di depan. Temenin deh ya. Nya lagi tanggung gitu.
Ya. Iya deh. Ayo ke depan.
Gak ikutnya. Katanya dia lagi repot. Ya, udah ya, ayo ke depan ya. Sorry ya, Tom. Nunggunya jadi kelamaan.
Kalau buat kamu sih, nunggu setahun juga boleh.
Mah, bokap ke mana?
Kok nggak kelihatan?
Ada. Bokap lagi kurang enak badan.
Apa mau backstreet terus?
Mendingan terang-terangan aja.
Babe kan orangnya.
Ya tapi gue yang pegel.
Sandiwara terus.
Jadi abangnya si Titin.
Ah, biarin deh.
Demi kelancaran hubungan kita.
Ah, udah deh, pokoknya mau lancar.
Apa mau bubar?
Iya deh, iya deh. Itu aja ngambek.
Selamat siang, Pak.
Halimeh? Iya, Be. Udah pulang sekolah lo?
Oh, terima kasih ya nganterin si Halimeh.
Enggak, Pak.
Si Titin anak keberapa sih?
Tempo hari dia bilang anak keenam.
Iya, Pak. Bener, Pak.
Maksud saya, kedua dari belakang.
Kan semua saudaranya.
Ntar kalau dimarahin sama papinya.
Tapi jangan lupa ya, salam buat adiknya.
ngantriin dulu ya